Mohon kepada kalian, ampuni aku.
Kasihlah aku belas kasih. Aku mohon.
Seharusnya kalian bisa memaafkan Palastri.
Dia tidak bersalah.
Dia bagaikan boneka yang dipermainkan dan tidak bisa melawan.
Apakah aku harus memaafkan perempuan keji yang sudah membunuh kakangku itu?
Tidak, aku tetap akan menuntut balas.
Kalau kalian ingin menutup balas, jangan pada Palastri.
Tapi kepada danyang jahat itu.
Baik, aku bersedia memaafkan Palasri jika dia tidak berulah kembali.
Kamu tidak apa-apa, Kakang?
Apa tubuhmu ada yang terluka?
Aku harus bisa mengalahkannya.
Cakar Nogo Ginurat Papat. Hanawut.
Sepertinya Paman Wirot.
Dirasuki oleh dayang itu.
Paman Wiro, sadar Paman.
Paman sedang dikendalikan oleh dayang jahat itu.
Kenapa kau tidak menjawab panggilanku, Kakang Kamandanu?
Paman, Paman sadar, Paman.
Aku
Aku
Dia telah membunuh banyak warga kampung kita.
Harus dihukum seberat-beratnya.
Sepertinya mereka semua mau membunuhku.
Tahan, tahan amarah kalian.
Yang membunuh warga bukan Palastri.
Aku bisa menjamin dengan nyawaku sendiri.
Dia membunuh banyak warga.
Menjauhlah darinya, Nyai, atau kau akan kami habisi.
Memang kalian tidak salah lihat.
Yang membunuh warga adalah Palastri.
Tapi semua itu di luar kemauannya.
Dia telah dimasukin.
Dayang jahat di dalam tubuhnya.
Dan yang jahat itu sudah keluar dari tubuhnya.
Biar bagaimanapun, dia harus mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Nyawa harus dibayar dengan nyawa.
Saja. Kau itu baru saja
Bibi tidak apa-apa?
Bibi tidak apa-apa. Siapa kamu?
Tapi itu, Nger.
Palastri dalam bahaya, Ger.
Aku akan menolong.
Dia hanyalah korban.
Tubuhnya dirasuki oleh.
Dan yang jahat itu.
Untuk melakukan kejahatan.
Aku tidak melakukannya.
Aku sama sekali tidak sadar.
Mohon kepada kalian.
Kasihlah aku belas kasih.
Seharusnya kalian bisa memaafkan Palastri.
Dia tidak bersalah.
Dia bagaikan boneka yang dipermainkan.
Dan tidak bisa melawan.
Apakah aku harus memaafkan perempuan keji yang sudah membunuh kakangku itu?
Aku tetap akan menuntut balas.
Kalau kalian ingin menutup balas.
Jangan pada Palastri.
Tapi kepada danyang jahat ini.
Aku bersedia memaafkan Pak Lasri.
Jika dia tidak berulah kembali.
Aku menjadi jaminannya.
Kalau suatu saat nanti Palastri berbuat ulah kembali.
Aku akan bertanggung jawab.
Aku juga akan menjadi jaminan Pak Lastri.
Aku pegang jaminanmu.
Terima kasih, Kang.
Karena kamu telah menyelamatkan aku.
Aku berhutang banyak kepadamu.
Sekali lagi terima kasih.
Aku banyak berhutang budi kepadamu.
Karena kamu sudah mau menjamin aku.
Iya, Pak Lastri.
Tapi tolong, lepaskan pelukanku.
peksi kita berhutang hadi akk
peksi saya lupa